Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Kita simak informasi ekonomi dan bisnis.
Pandemi COVID-19 membuat seluruh perekonomian hancur lebur.
Namun hal itu tidak terjadi pada sektor jasa konstruksi dalam negeri.
Buktinya, salah satu perusahaan konstruksi milik BUMN masih mampu mencatat laba bersih tahun 2020 sebesar 266 miliar rupiah.
Dalam rapat umum pemegang saham tahunan atau RUPST perusahaan milik BUMN PTPP.
Berhasil meraih pendapatan usaha sebesar 15,53 triliun rupiah dengan laba bersih mencapai 266 miliar rupiah.
Dari hasil tersebut telah diputuskan bahwa penggunaan laba bersih sebesar 128 miliar.
Ditetapkan menjadi dana cadangan perusahaan.
Perusahaan milik BUMN ini yakin pandemi COVID-19 yang masih melanda Indonesia.
Bukan menjadi suatu halangan bagi sektor konstruksi untuk tetap tumbuh.
Bahkan PTPP meyakini target kontrak baru mencapai Rp30,1 triliun.